Mobil bukan lagi menjadi barang mewah di Desa Sumur Geneng, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban.
Hampir setiap rumah warga kini terparkir mobil keluaran terbaru.
Yang dibeli dari uang pembayaran pembebasan lahan kilang minyak Pertamina.
Bahkan, aksi para miliarder ini memborong mobil sempat viral di media sosial.
Namun, tak jarang mobil seharga ratusan juta ini belum memiliki garasi.
Rumah-rumah warga didesain tanpa garasi khusus lantaran belum pernah memiliki mobil.
Bahkan saat membeli mobil, warga ternyata belum bisa mengemudikannya.
Wantono salah satunya.
Setelah mobil dikirim dealer, bapak satu anak ini baru diajari mengemudi temannya.
Sebelumnya kan belum punya mobil, jadi ya belum bisa. Ya belum bisa lah intinya. Terus belajar berapa hari, Pak? Belajar itu apa? Itu malam, malam itu sama teman saya.
Diajari paginya sampai malam.
Nah, lalu paginya sudah bisa sendiri saya.
Sempat menabrak atau menyenggol?
Enggak, saya kan biasa nyupir traktor toh.
Nyupir traktor, jadi malah sulit nyupir traktor daripada nyetir mobil.
Kalau menurut saya itu.
Pembebasan lahan kilang minyak Pertamina berdampak positif terhadap penjualan mobil baru.
Saat dealer daerah lain mengalami penurunan penjualan di masa pandemi,
Dealer Toyota Auto 2000 Tuban sebaliknya mengalami lonjakan penjualan.
Dari target awal 480 unit per tahun, mereka mampu menjual hingga 500 unit selama 2000.
Namun, banyaknya miliarder yang belum mahir mengemudi membuat bengkel dealer Toyota Auto 2000 kebanjiran pekerjaan.
Beberapa mobil yang dikirim terpaksa dibawa kembali karena mengalami kecelakaan ringan.
Beruntung, mobil-mobil para miliarder ini dilengkapi asuransi sehingga dealer bisa membantu perbaikan.
Karena di sana memang banyak sekali warga yang belum bisa terlalu mahir untuk nyetir.
Sehingga ada beberapa unit yang begitu kita delivery, dapat beberapa hari atau seminggu itu ada accident.
Tetapi alhamdulillah memang kita sudah mempersiapkannya itu dengan cara kita melengkapi penjualan kendaraan.
Kita yang ke sana adalah dilengkapi dengan asuransi.
Sehingga begitu ada warga yang mengalami eksiden, kita bisa bantu proses pengerjaannya.
Proyek nasional pembangunan kilang Grassroot Refinery GRR membutuhkan lahan seluas 1.050 hektar.
Dengan rincian 821 lahan darat dan sisanya reklamasi laut.
Lahan darat tersebar di tiga desa, yaitu Desa Sumur Geneng, Desa Kaliuntu, dan Desa Wadung.
Mayoritas lahan yang dibebaskan di Desa Sumur Genang merupakan
Appraisal mematok harga cukup tinggi, yaitu Rp600.000 sampai Rp800.000 per meter bergantung posisinya.
Ada 25 warga desa Sumur Geneng yang menerima uang pembebasan lahan.
Rata-rata, harga per meter lahan mencapai Rp600 hingga Rp800 ribu.
Ada warga yang menerima uang hingga Rp26 miliar.
Dikutip dari cnbcindonesia.com,
Perencana keuangan Safir Senduk menyebut,
Cerdas berinvestasi adalah salah satu hal yang bisa dilakukan untuk mengelola keuangan.
Safir menyebut ada dua jenis investasi.
Yakni investasi yang memberikan penghasilan tetap seperti deposito dan obligasi yang memberikan kupon bunga.
Ada pula investasi yang nilainya naik turun seperti saham.
Bagi yang masih berusia kurang dari 40 tahun seperti para milenial,
Bisa fokus pada investasi yang memberikan pertumbuhan seperti saham.
Namun, bagi yang sudah berusia 40 atau di atas 45
Safir menyarankan untuk memilih investasi yang memberikan penghasilan tetap seperti deposito atau properti yang bisa disewakan.
Selain cerdas berinvestasi, yang terpenting dalam mengelola keuangan adalah dengan mengendalikan pengeluaran dan mempersiapkan dana untuk pengeluaran mendadak.
Tim Liputan, CNN Indonesia.